Masih dari sektor otomotif, Indonesia International Motor Show 2018 hari ini kembali digelar. Sejumlah agen pemegang merek yang ada di Indonesia sudah mempersiapkan sejumlah produk-produknya untuk dipamerkan.
Hari ini IIMS 2018 dibuka oleh Presiden Joko Widodo yang tiba pada pukul 9.30 bersama Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto dan Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Salah satunya mobil milik Presiden Republik Indonesia pertama, Insinyur Soekarno.
Koresponden Albi Pratama di JIExpo Jakarta, selamat sore Albi.
Produsen otomotif apa saja yang ikut gelaran IIMS tahun ini?
Selamat sore Punce, hari ini merupakan gelaran pertama IIMS 2018, hari ini tanggal 19 April 2018.
Nah, di tahun ini total
Partisipan dalam kegiatan ataupun perhelatan akbar dari pameran otomotif di Indonesia ini sendiri total ada 32 APM atau agen pemegang merek yang turut berpartisipasi.
Ini dibagi dua punca, di mana total keseluruhan ada 16 APM untuk kendaraan roda 4 atau mobil, di mana 16 lainnya merupakan APM untuk kendaraan roda 2.
Semuanya melengkapi semua hall yang ada di IMS ini atau yang ada di JIExpo Kemayoran.
Untuk kendaraan-kendaraan roda 4 ini ada di Hall A dan juga di Hall D, sedangkan untuk kendaraan roda 2 ini ada di Hall C.
Dan untuk hall B-nya sendiri ini disediakan untuk suku cadang dan juga sejumlah aftermarket dan juga beberapa penunjang-penunjang untuk otomotif lainnya.
Seperti misalnya oli dan juga suspensi dan lain sebagainya yang bisa digunakan oleh para pengunjung untuk memodifikasi ataupun mempercantik mobil-mobil mereka.
Nah, Punca, di IIMS 2018 ini memang selain ada sejumlah produk-produk baru, misalnya dari Suzuki ini mengeluarkan low MPV terbaru yaitu Suzuki R3.
Lalu disusul ada pendatang baru di 2018.
Ini menyusul Wuling dari Tiongkok yang pada tahun 2017 lalu menjadi perdana di Indonesia.
Nah, tahun ini ada juga dari Tiongkok itu namanya DFSK atau Dongfeng Sokon dengan produknya adalah Glory 5.
Dan ini bisa menjadi salah satu pilihan bagi para pecinta SUV di Indonesia.
Karena sejauh ini data dari Gaikindo menyebutkan selama 3 tahun terakhir dari tahun 2015, 2016 sampai dengan 2017, penjualan terbesar di Indonesia itu diisi oleh mobil-mobil MPV ataupun mobil-mobil keluarga.
Nah, mobil MPV ini dibagi dua, ada medium MPV untuk kalangan menengah ke atas dan juga ada mobil-mobil low MPV untuk kalangan menengah ke bawah seperti itu.
Di segmen MPV sendiri ini cukup gemuk bisa dikatakan, bahkan sampai di akhir tahun 2017 saja Gaikindo mencatatkan ada lebih dari 250 ribu unit low MPV yang terjual ke seluruh masyarakat yang ada di Indonesia.
Nah, disusul jumlah terbanyak lainnya adalah dari SUV ataupun crossover.
Karena memang selain Indonesia itu menyukai
Profil ataupun karakteristik mobil yang muat banyak penumpang dan juga muat banyak barang juga membutuhkan mobil-mobil dengan ground clearance yang cukup tinggi ataupun memiliki tinggi yang cukup untuk melintasi berbagai macam kontur jalan yang memang di Indonesia bisa dikatakan ini banyak bergelombang dan juga masih ada wilayah-wilayah yang belum teraspal seperti itu.
Nah, mobil-mobil seperti inilah yang sangat digemari ataupun sangat disukai oleh orang-orang yang tinggal di Indonesia, sehingga segmen di pasar ini sangat gemuk sekali.
Dan tadi pun pada pukul 9.30.
Waktu Indonesia Barat, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo datang untuk meresmikan pembukaan dari IIMS 2018 ini.
Dirinya sempat berkeliling ditemani oleh Seskab Pramono Anung dan juga Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto.
Dan Jokowi juga memberikan informasi bahwa angka ekspor mobil-mobil ataupun kendaraan-kendaraan roda dua yang ada di Indonesia ke luar negeri, khususnya ke pasar ASEAN dan juga ke pasar timur cukup besar dan terus mengalami peningkatan begitu.
Di tahun 2017 saja pihak dari Gaikindo mencatatkan ekspor mobil CBU dari Indonesia untuk ke negara-negara ASEAN dan juga ke negara-negara Arab Saudi ini mencapai lebih dari 231 ribu.
Itu lebih tinggi angkanya jika dibandingkan pada tahun 2016 yang hanya sekitar 197 ribu saja.
Dan memang ditargetkan pada tahun 2018 ini Indonesia tidak hanya fokus untuk memasarkan ke dalam pasar domestik, tetapi juga ke pasar internasional lainnya dengan target.

Kita nantikan saja apakah itu semua bisa terrealisasi oleh pemerintah, khususnya Kementerian Perindustrian dan juga Gabungan Industri Kendaraan Bermotor Indonesia.
Ya Albi, teknologi terbaru atau fitur apa yang menjadi andalan pabrikan otomotif untuk ajang IIMS tahun ini?
Ya Punce, terkait dengan teknologi apa saja yang ada di IIMS 2018 ini sendiri memang tidak terlalu banyak produsen-produsen saja yang memamerkan mobil-mobil.
Berteknologi baru ataupun mobil-mobil berteknologi listrik.
Salah satunya tadi sekitar pukul 15.30 waktu Indonesia Barat, brand dari Jerman yaitu Mercedes-Benz mengeluarkan satu mobil yaitu berteknologi EQ ataupun Electronic Intelligence yang memiliki kemampuan untuk dapat mengatur segala mekanisme komputerisasinya secara mandiri.
Baik itu untuk cruise control, lalu untuk mengerem, dan juga untuk parking sendiri atau disebut dengan parking pilot.
Dan bahkan tidak ketinggalan ada 5 universitas yang
Juga turut serta untuk memamerkan sejumlah perwarupa kendaraan mobil listrik mereka di sini.
Dan di sini mereka menyediakan ada 5 mobil perwarupa dan juga satu sepeda listrik yang bisa dipertontonkan.
Dan bahkan Punce, sejumlah masyarakat ataupun pengunjung yang datang ke sini bisa mencoba karya-karya dari anak bangsa tersebut.
Tetapi memang di IIMS kali ini tidak terlalu fokus kepada teknologi canggih, tetapi lebih kepada memamerkan perang-perang secara kebutuhannya dari masyarakat.
Seperti misalnya mobil-mobil LMPV, mereka membutuhkan mobil.
Dengan dimensi yang lebih besar, konsumsi bahan bakar lebih irit, dan juga tentunya dengan harga yang lebih murah.
Seperti itu. Itulah yang diinginkan oleh sejumlah masyarakat yang datang ke sini sebagai pengunjung untuk dapat melihat ataupun mengharapkan mobil-mobil tersebut bisa mereka beli.
Seperti itu, Punce.
Juga pada saat IIMS ini banyak sekali promo-promo gitu ya, Albi, yang ditawarkan oleh pabrikan otomotif.
Terima kasih, Albi Pratama.